Sementara pihak kepolisian Polres Probolinggo menemukan sebuah bunker saat melakukan penyelidikan di salah satu rumah Taat Pribadi.
Dalam bunker tersebut polisi menemukan bermacam harta benda, termasuk uang jutaan rupiah.
Ya, di lahan 40 hektare inilah para pengikut Taat Pribadi masih setia tinggal di sini.
Di tenda-tenda seperti inilah berukuran 11 x 17 meter di lahan seluas kurang 40 hektar, ada sekitar 65 tenda, ratusan pengikut Taat Pribadi masih setia, masih taat terhadap Taat Pribadi tinggal di sini.
Mereka meyakini bahwa Taat Pribadi atau sekali lagi yang biasa mereka sebut Yang Mulia bisa memberikan kemakmuran tidak hanya bagi para pengikutnya, namun juga seluruh umat manusia.
Yang mulia itu kalau proses.
Santri-santri kan suruh ngomong-ngomong minta apa? Jam Rolex keluarlah jam Rolex. Minta uang apa? Dolar keluar dolar gitu. Minta uang apa? Kadang-kadang santri itu ngomong ratusan gitu. Ratusan keluar ratusan, ngikuti apa yang terfikir oleh yang mulia gitu.
Dan ini ilmu seperti ini kelebihan beliau mutlak sudah. Uangnya asli semua, tidak ada yang palsu. Bohong kalau ada uang palsu di sini.
Nomor serinya tidak ada yang sama, brokotnya semuanya beda-beda. Kami sudah cek satu persatu.
Dari kesaksian banyak pengikut Taat Pribadi yang menyatakan percaya bahwa Taat Pribadi memiliki karomah atau kemampuan khusus yang dianugerahkan oleh Tuhan menurut kepercayaan mereka.
Di antaranya bisa mengeluarkan uang maupun benda-benda berharga dengan ilmu khusus, kemudian ditambah dengan video-video yang menunjukkan bahwa Taat Pribadi memiliki gunungan uang bernilai mungkin miliaran atau puluhan miliar.
Taat Pribadi memiliki tempat penyimpanan aset-aset atau benda-benda berharga tersebut.
Rumah Taat Pribadi disebutkan ada bunker untuk menyimpan puluhan atau tumpukan uang-uang tersebut.
Bunker ini ditemukan pada tanggal 22 September 2016 pada saat ada kegiatan upaya paksa kepolisian dilakukan kepada Taat Pribadi.
Ini ditemukan di jam 9.30, ada tempatnya di rumah keluarga ataupun rumah Taat Pribadi sendiri.
Di situ ditemukan di lantai bawah.
Lantai atas. Ya, Taat Pribadi memang menjadi fenomena.
Tidak hanya dari melihat para pengikutnya yang begitu loyal dari berbagai daerah di seluruh Indonesia, dari beragam kalangan, mulai masyarakat awam hingga berpendidikan.
Namun juga menjadi potret di negeri ini bahwa sebagian masyarakat kita masih mempercayai bahwa kemakmuran bisa diperoleh meskipun dengan cara yang sepertinya dilihat irasional.